Dari Jakarta kita ke Jawa Barat, hari ketiga pasca terjadinya longsor di kawasan Cimanggung, Kabupaten Sumedang.
Petugas masih belum menemukan korban yang tertimbun longsor.
Sehingga jumlah korban meninggal dunia akibat longsor yang ditemukan pada hari ini tidaklah bertambah.
Petugas yang berjumlah kurang lebih 1.000 personel gabungan dari Basarnas, TNI, Polri, PMI, dan sejumlah relawan lainnya terus melakukan pencarian.
Di lokasi longsor, tepatnya di Desa Cihanjuang, Kecamatan Cimanggung, Kabupaten Sumedang.
Para petugas menggunakan dua alat berat untuk melakukan pencarian warga yang tertimpa longsor.
Namun hingga pukul 5 sore belum ada satupun jenazah yang ditemukan.
Total pendataan orang yang diduga tertimbun akibat longsor telah mencapai 40 jiwa.
Namun di pos antemortem Polda Jabar yang terletak di Puskesmas Sawadadap, jumlah korban meninggal hingga saat ini 14 orang.
Tim gabungan terus melakukan proses evakuasi korban longsor Sumedang dan tim Basarnas menyatakan ada 14 korban yang ditemukan meninggal akibat bencana ini.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Wilam Nasution di sana.
Selamat malam, Wilam. Wilam.
Bagaimana perkembangan evakuasi hari ini?
Berarti apakah sudah ada perkembangan terbaru?
Baru jumlah korban yang berhasil dievakuasi.
Malam, Mevri, ya, saat ini saya berdiri sekitar kurang dari 1 kilo dari lokasi terjadinya longsor dan sejak pukul 7 pagi Basarnas beserta TNI Polri, kemudian juga PMI dan pemadam kebakaran Kabupaten Sumedang terus melakukan evakuasi dengan menyiram kawasan yang terjadi longsor menggunakan 4 unit pemadam kebakaran, juga ada 6 truk dari PU dan Kabupaten Sumedang lainnya yang mengangkut longsoran untuk menggali longsoran untuk menemukan korban yang tertimbun oleh longsor.
Namun sejak pukul 7 pagi dengan kurang lebih 1.000 petugas yang terus bekerja tanpa henti, hingga saat ini belum ada informasi mengenai korban baru yang ditemukan dari.
Yang diduga terjadi akibat longsor tersebut.
Saat ini saya juga berdekatan dengan Puskesmas Rawadadap, di mana dijadikan pos antemortem oleh Polda Jabar.
Dan di sana tercatat 13 orang yang meninggal dunia yang ditemukan kemarin.
Juga ada satu yang meninggal di puskesmas karena luka berat sehingga total menjadi 14.
Dan hari ini tidak ada perubahan, Mevri, sama seperti hari kemarin karena memang hari ini tidak ditemukan.
Dan saat ini pencarian masih
Berlangsung dan direncanakan akan terus berlangsung hingga malam, diutamakan jika situasi memang cuaca mendukung.
Hari ini memang baru sore hari ini terjadi hujan, berbeda dengan kemarin di mana pencarian terganggu atau terkendala oleh adanya hujan yang silih berganti seperti saat ini.
Cuaca lebih cerah dan jika memungkinkan ini pencarian akan dilakukan terus hingga malam.
Karena memang dari data orang yang melaporkan kehilangan ada 29 orang dan di antaranya dua sudah teridentifikasi.
Namun sisanya masih belum ditemukan.
Yang menjadi permasalahan adalah Mevri, karena memang dalam longsoran ini terjadi dua kali sehingga orang-orang yang kemungkinan belum ditemukan adalah orang yang kemudian tertimbun oleh longsoran kedua yang memang terjadi pada hari Sabtu pukul 6.30 malam.
Dan ini longsornya lebih besar sehingga menimbun semakin dalam para korban yang terkena longsor. Mayfrey.
Iya, Wilam, tadi Anda menyebutkan bahwa memang
Terjadinya longsor susulan ini kemudian juga menimbun korban-korban lainnya ya.
Di antaranya adalah petugas yang saat itu sedang mengevakuasi kemudian juga ikut tertimbun.
Bagaimana perkembangan terbaru terkait dengan hal itu, Wilam?
Ya, Mevri, ini jika dilihat memang ada perumahan yang berada di tebing dan pada saat terjadi longsor yang pertama pada pukul 4 sore ada 3 rumah yang longsor ke bawah.
Kemudian setelah maghrib.
Di sana banyak dari petugas yang sudah datang, kemudian warga juga yang ikut membantu.
Dan kemudian ini mereka sudah berdiri di kawasan yang dinyatakan aman seperti itu.
Di luar garis polisi yang diberlakukan.
Namun longsor yang kedua terjadi lebih besar sehingga ketika terjadi mereka berlarian seperti itu, seperti diceritakan oleh warga di sini.
Namun ada yang selamat, namun banyak juga yang tidak selamat.
Jadi selebihnya dari 8 orang pertama yang menjadi korban.
Dari 40 lebih korban itu adalah terjadi pada longsoran kedua lebih banyak karena banyak orang yang sebenarnya ingin membantu mengevakuasi kemudian menjadi korban seperti itu.
Ya, Wilam, dengan kejadian tersebut, apa kemudian upaya yang dilakukan petugas untuk mengantisipasi dalam proses evakuasi ini agar jika memang nanti terjadi longsor susulan, tidak ada korban jiwa tambahan yang berasal dari sisi petugas?
Apa yang dilakukan untuk antisipasinya, Wilam?
Ya, Mevri, bidang mitigasi dari PVMBG tadi siang sudah datang dan mereka memetakan longsor yang ada di kawasan Cimanggung ini.
Memang kawasan di sini cukup tidak stabil tanahnya karena terjadi pelapukan, sehingga jika terjadi hujan deras kembali ini dikhawatirkan terjadi longsor susulan.
Karena itu para petugas di sini bekerja dengan sangat hati-hati.
Tidak mengutamakan.
Maksud saya mereka tidak ingin mengambil resiko kembali akan terjadinya korban ataupun longsor susulan.
Karena itu mereka melakukan dengan sangat hati-hati.
Jika terjadi hujan, mereka akan berhenti, kemudian jika sudah dinyatakan aman, mereka akan melakukan kemudian penggalian seperti itu.
Warga dan juga media juga diatur jaraknya sejauh mungkin sehingga jika terjadi ada longsor susulan seperti itu diharapkan tidak menimbulkan korban kembali.
Selain itu juga Mevri ada.
Polda Jabar tengah melakukan pendalaman.
Atas kasus longsornya di kawasan Cimanggung ini untuk mendalami apakah terjadinya tindak pidana atau kelalaian dilakukan oleh pengembang sehingga kasus ini akan terus didalami oleh Polda Jabar.
Baik, terima kasih banyak Wilam Nasution yang melaporkan langsung dari Jawa Barat.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda dan kita sama-sama berharap prosesnya dapat berjalan dengan lancar.
Terima kasih banyak.